TV.
Kalau udah ketemu mah saya nggak akan manggil-manggil atuh, Kang.
Kang, itu bukan kambingnya.
Semalam si Embe buang air besar di sini.
Sebesar apa, Kang?
Itu mah kecil atuh, Kang.
Tapi banyak, Kang.
Itu masih ada, Kang, nyempil.
Nah, di situ tuh.
Nah, itu yang hijau-hijau, Kang.
Kalau abang beneran mau bisnis kambing.
Nanti kambingnya tidur di mana?
Ya tidur bertiga di kamar sama kita.
Tati gak mau tidur bertiga sama kambing.
Ya udah di sini ada nih.
Tadi tatakin sama koran.
Nanti rumahnya jadi bau kambing, Bang.
Lagi lu serius banget nanggapinnya, No.
Nanti kalau abang macem-macem.
Mau saya bawa ke Kang Bakti.
Saya ikat di luar.
Ikat di mana, Kang?
Saya ikat di motor.
Nasi satu, Pok. Kayak ada suara kambing. Kok jawabnya gitu, Pok? Iya, Pok. Baunya juga. Heh, Pur, buka.
Bau lu, tapi kambing di belakang lu. Aduh, Pur, usir Pur.
Usir, bau semua makanan gua dah.
Usir yang jauh.
Kambing kagak tahu diri banget tuh.
Kamu di mana, kambing?
Jangan begitu atuh manggilnya.
Kang Ami ke sana ya.
Kok Kang Amin jawab?

sudah pergi kambingnya

Mande.
terima kasih tewaga
Sudah.
again ta speaker
terima kasih banyak
Pur, kamu ngerti bahasa kambing?
Gue cuma ngasih tahu kambing lu ada di warungnya Pak Mumun.
Ih, dasar kambing indak sekolah.
Bapak tadi telepon Dedi.
Dia bilang dia mau nganterin kambingnya kalau kita mau beli.
Apaan sih, Tis?
Apaan sih, Tis?
Udah gua usir jauh-jauh.
Kagak tahu, emang gue emaknya kambing.
jangan mau bawa
mereka bisa tembus kelas sampai ke mentioned caranya
Sini. Bentar, bentar, bentar, bentar.
Meh. Meh. Meh. Meh. Meh. Meh. Meh.
Kemarin jualin kambingnya si Deddy dapat komisi berapa?
Ya, belum juga dapat komisi udah hilang tuh kambing.
Aman nih kalau begini terus ya.
Cari jalan lain aja deh ya, yang aman.
Aduh.

Ketemu, Kang.
Kalau udah ketemu mah saya nggak akan manggil-manggil atuh, Kang.
Kang, itu bukan kambingnya.
Kang Amin, jangan dikejar. Nanti kambingnya takut, terus lari.
Kang Amin di sebelah sana, saya sebelah sini ya, Kang.
Ngamuk, Kang, hati-hati.